Perjalanan kasus kematian Vina Dewi juga menjadi sorotan di Sapa Indonesia Malam.
Yang telah berjalan selama 8 tahun kasus ini.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki yang terjadi di Cirebon, Jawa Barat.
Memasuki babak baru usai salah satu buronan ditangkap polisi.
Kita lihat 8 orang menjadi terpidana.
Kasus pembunuhan Vina di Cirebon yang terjadi Agustus 2016 silam.
Satu dari tiga pelaku yang buron atau masuk daftar pencarian orang telah ditangkap.
Dua lainnya masih dikejar polisi.
Tujuh pelaku divonis penjara seumur hidup.
Sementara satu lainnya divonis 8 tahun penjara.
Pegi alias Perong kini ditahan di Mapolda Jawa Barat.
Usai ditangkap Selasa kemarin atas kasus pembunuhan Vina dan Eki 8 tahun silam.
Terkait penangkapan ini, orang tua Pegi mengaku jika sang anak merupakan tumbal dari kasus ini.
Kartini, ibunda Peggy menyebut saat kejadian pembunuhan.
Vina dan Eki, anaknya Peggy tengah bekerja di Bandung sebagai buruh bangunan.
Soal penangkapan Pegi, Kartini menduga jika anaknya hanya dijadikan korban dari kasus ini.
Saya hanya yakin kalau anak saya itu tidak bersalah.
Peggy juga berpesan kepada saya, Peggy kalau Mama kalau Peggy tidak ada umur sudah.
Peggy tidak apa-apa, Peggy ikhlas.
Pegi jadi tumbal orang yang berada.
Peggy ikhlas Mama kalau Peggy nggak ada umur, Peggy minta maaf.
Kepada pihak kepolisian, itu kan yang di DPO namanya Egi bukan Peggy.
Kenapa yang ditangkap anak saya yang namanya Pegi Setiawan?
Sedangkan Pegi Setiawan tidak tahu kejadian itu.
Tapi tetap bersikukuh polisi memutuskan Peggy yang melakukan kesalahan itu.
Menggeledah kediaman Pegi alias Perong yang berada di Kecamatan Talun, Cirebon, Jawa Barat.
Polresta Cirebon menyebut penggeledahan dilakukan untuk mengumpulkan barang bukti.
Terkait pembunuhan Vina 8 tahun silam.
Selain penggeledahan, polisi juga memintai keterangan tiga orang yang berada di dalam rumah.
Penggeledahan dilakukan di kediaman yang ada di belakang.
Itu yang kita cari adalah bukti-bukti.
Bukti-bukti yang sekiranya dapat membantu membuat terang proses penyidikan yang sedang kita tangani.
Di sini adalah lokasi atau alamat yang merupakan kediaman berdiam daripada saudara P.
Ada siapa lagi Pak selain Ada berapa orang yang ditemui pakai sendal?
Di dalam tadi ada tiga orang ya.
Tentunya pihak keluarga kemudian juga.
Lubang, lubang. Bisa dipastikan itu tidak salah tangkap. Untuk itu.
Keluarga Vina mengapresiasi langkah polisi menangkap buron kasus pembunuhan anaknya.
Keluarga berharap semua pelaku ditangkap setelah 8 tahun keluarga menanti keadilan.
Kuasa hukum keluarga Vina, Putri Maya Rumanti bilang polisi begitu cepat menangkap Pegi.
Yang diduga dalam pembunuhan setelah kasus ini kembali mencuat.
Putri Maya menambahkan pihak keluarga berharap.
Dua DPO lain segera tertangkap agar kasus yang terjadi 8 tahun silam itu terungkap tuntas.
Rasa syukur, bahagia, dan ucapan yang terima kasih.
Namun tentunya kami juga tidak bisa menyampaikan hal-hal yang tidak baik ya.
Perihal desas-desus di belakang yang menyatakan jangan itu salah tangkap, salah tangkap gitu.
Kalau bahagia ya bahagia dan senang gitu.
Cuma ya jadi pertanyaan kami ini kok cepat gitu.
Ternyata cepat gitu ya ditangkapnya gitu, Mbak.
Sebelumnya polisi menggelar rekonstruksi kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Dari rekonstruksi yang digelar, 7 tersangka dihadirkan.
Tujuh tersangka menolak ikuti rekonstruksi dan mencabut pengakuan di BAP polisi.
Karena tak mengakui sangkaan yang dituduhkan.
Terkait hal ini, polisi terpaksa mengganti peran para tersangka dan melanjutkan rekonstruksi.
Berdasarkan pemeriksaan saat itu, polisi menggelar rekonstruksi sebanyak 28 reka adegan.
Di tiga tempat kejadian.
Selain mencabut BAP, kuasa hukum tersangka bilang kliennya kerap mendapat intimidasi selama pemeriksaan.
Tersangka baru di sana.
Penyidikan yang sedang kita rekonstruksikan.
Cuman tadi karena berhubung dari tersangka tidak berkenan untuk dilanjutkan.
Makanya kita akan melanjutkan proses rekonstruksi ini dengan peran pengganti.
Tadi itu adalah hasil pemeriksaan keterangan para tersangka.
Alasannya, Pak, keberatan.
Terpidana kasus Vina yang telah bebas, Saka Tatal mengaku sebagai korban salah tangkap polisi.
Saka merasa mendapat tekanan dari polisi dan dipaksa mengaku sebagai pembunuh Vina.
Baru nyampe, mau nganterin motor udah ada polisi.
Nyampe di Polresta, saya langsung dipukulin.
Suruh mengakui apa yang bukan saya lakukan.
Saya dipukulin, dijejekin, disiksa segala macam.
Yang nyetrumnya, yang mukulinnya siapa? Yang mukulin.
Yang nyetrum itu anggota polisi semua.
Akhirnya ngaku juga itu karena terpaksa.
Komnas HAM menyatakan telah menindaklanjuti aduan salah satu terpidana kasus pembunuhan Vina yang bernama Saka Tatal.
Terpidana Saka Tatal mengaku sebagai pembunuh Vina karena tidak tahan dipukuli polisi.
Koordinator Subkomisi Penegakan HAM Komnas HAM Uli Parulian Sihombing mengungkapkan,
Kuasa hukum Saka Tatal, Titin Prilianti, pernah mengadukan kasus kliennya ke Komnas HAM September 2016.
Komnas HAM juga telah meminta penjelasan dari Polda Jabar pada Januari 2017.
Namun tidak menerima balasan dari Polda Jawa Barat.
Uli menyatakan telah kembali berkoordinasi dengan Polda Jabar awal Mei lalu untuk menindaklanjuti kasus ini kembali.
Dari visum minta keterangan.
Tetapi itu sudah masuk pengadilan.
Ketika memang ketika ada.
Muncul usai salah satu DPO.
Hal ini diungkap baik dari keluarga.
Terdakwa. Lantas kejanggalan apa?
Dari kasus yang terjadi 8 tahun silam ini,
Selamat malam, Bapak-bapak.
Rizka. Selamat malam. Saya ke
Mas Adnan dulu. Kalau dari
Yang dimaksud dan apakah ada buktinya?
Membuktikan bahwa klien kami tidak terlibat.
Selama proses hukum karena kami meyakini.
Sebagai otak pelaku tindak pidana tersebut.
Tidak terlibat sehingga kami merasa.
Mendampingi selama proses hukum yang ada.
Dari kejanggalan-kejanggalan apa saja kah?
Saat ini disebut sebagai Peggy Setiawan.
Yang kedua mengenai dari sketsa.
Wajahnya seperti apa, dan dari ciri-ciri.
Dari ciri-cirinya seperti rambut keriting.
Sedangkan Peggy Setiawan itu rambutnya lurus.
Begitupun alamat daripada Peggy Setiawan ini.
Oke. Nah, Nah, alibi dari Pegi pada saat kejadian 2016 silam, apakah ada, Mas Adnan? Seperti itu.
Ya, Peggy Setiawan menyampaikan kepada kami bahwa pada saat kejadian tersebut.
Peggy sedang berada di Bandung karena memang sejak tanggal 13 Juli.
Atau setidak-tidaknya bulan Juli sebelum kejadian tersebut.
Peggy memang sudah bekerja di Bandung.
Ada saksinya. Kami sudah mengumpulkan beberapa saksi dan saksi-saksi tersebut siap untuk hadir.
Nah, kalau dari Kompolnas, Pak Yusuf,
Ada ditangkap satu DPO tapi masih dianggap ada kejanggalan dari penangkapan ini.
Bahkan tadi kalau kuasa hukum Peggy bilang bukan orang yang dimaksud.
Tidak ada sketsanya yang disampaikan polisi.
Apa yang saya sampaikan ini di dalam konteks kami sebagai pengawas.
Penangkapan, penahanan, termasuk juga penetapan tersangka itu kan objek pra peradilan.
Jadi barangkali nanti perlu dipertimbangkan.
Diragukan terkait dengan sah atau tidaknya penangkapan terhadap yang bernama Peggy.
Barangkali bisa ditempuh arah ke sana.
Tapi tentu itu sepenuhnya menjadi hak daripada kuasa hukum.
Apakah akan mempertimbangkan itu gitu.
Yang kedua, kami dalam proses perkembangan kasus ini kan sudah mencatat.
Tidak bisa menyimpulkan sementara.
Ada hal hal yang sangat janggal.
Tapi ini bagian dari kelemahan kelemahan di dalam proses penyidikan dari 8 tahun lalu.
Itu terkait dengan 3 DPU itu sendiri kan memang.
Ada kelemahan pada waktu itu informasi yang pasti.
Dari para terpidana yang 8 orang itu memastikan ada 3 tersangka lain.
Dengan identitas yang dimaksud DPO pada saat ini.
Itu kan kelemahan memastikan informasi yang pasti ada atau tidaknya.
Nah, sekarang sudah dilakukan penangkapan bernama Peggy.
Nah, ditetapkan sebagai tersangka tentu.
Pasti minimal dua alat bukti.
Kalau memang akan ditempuh upaya pra peradilan.
Apakah ini Peggy yang dimaksud?
Tapi kami itu menyerahkan sepenuhnya kepada hak kuasa hukum.
Oke, itu nanti upaya berikutnya yang bisa salah satu opsinya.
Nah, tapi saya ke Mas Adnan dulu.
Apakah betul Peggy ini 2016 lalu pernah diperiksa?
Tapi akhirnya dilepaskan oleh penyidik.
Apakah betul bahwa Pegi ini 2016 lalu pernah diperiksa penyidik?
Saya belum bicara lebih lanjut dengan tim kuasa hukum yang lain ya.
Dalam hal ini rekan kami Bianti khususnya.
Namun patut diketahui bahwa pada saat tahun 2016.
Di kediaman Peggy Setiawan.
Namun sampai dengan saat ini.
Atau maksudnya sebelum Peggy Setiawan itu tertangkap.
Tidak ada proses pemeriksaan menurut kami.
Nah, hubungan antara Peggy dengan korban.
Karena sempat ada penggeledahan 2016 lalu itu apa?
Pegi menyampaikan kepada kami bahwa Pegi tidak mengenali korban-korban tersebut.
Atau dengan pelaku lainnya, apakah Pegi kenal?
Kami tidak tahu apakah Peggy mengenal atau tidak.
Hanya saja Peggy pernah menyampaikan.
Sepengetahuan kami mungkin kenal dengan.
Oke, karena itulah Pegi sempat digeledah 2016 lalu, begitu ya?
Saya tidak tahu karena apa polisi.
Tapi pada saat itu tidak dilanjutkan penggeledahannya.
Karena dianggap tidak cukup bukti atau seperti apa?
Oh, Mas Adnan nampaknya terputus komunikasinya.
Ya, kami tidak mengetahui secara pasti.
Apakah penyidik ataupun dari kepolisian.
Polres Cirebon Kota khususnya menggeledah.
Tempat kediaman keluarga dari Peggy Setiawan.
Tidak mengetahui hubungannya seperti apa.
Iya, kasus pembunuhan ini kan jadi
Sekarang penuh teka-teki, Pak Yusuf.
Karena sudah 8 tahun baru jalan lagi.
Kelemahannya adalah banyak barang bukti.
Ataupun saksi yang mungkin tidak seakurat pada saat 2016.
Nah, dari Kompolnas bagaimana untuk mengawal ini?
Termasuk mengantisipasi jangan sampai ada korban salah tangkap.
Catatan-catatan terkait dengan kelemahan.
Itu nanti kita akan minta klarifikasi.
Misal terkait dengan sperma.
Hasil otopsi sperma yang ada di tubuh korban.
Termasuk nama yang disebut.
Kesaksian.
Itu salah satu hal hal yang penting untuk kami tanyakan.
Minggu depan ini kami akan ke Polda.
Paparan klarifikasi secara komprehensif.
Itu hal hal yang akan kami tanyakan.
Terkait dengan kelemahan-kelemahan yang kita catat.
Mengklarifikasi ini ke Polda Jawa Barat dari Kompolnas ya.
Karena sekarang banyak sekali yang beredar isu.
Juga isu yang berkembang di masyarakat.
Ada hubungan keluarga dengan polisi.
Agar jangan banyak spekulasi.
Dan kalaupun iya, ini bisa terungkap.
Karena ada banyak sekali spekulasi.
Mungkin Pak Yusuf juga mengamati.
Keluarga dengan anggota polisi.
Kami belum mendapatkan informasi.
Terkait dengan proses perjalanan.
Jadi penangkapan itu kan.
Pasti didasarkan bukti awal.
Sepertinya belum diyakini pada waktu itu.
Nah, namun tentu publik bertanya.
Membuka hal hal yang selama ini menjadi hambatan hambatan.
Karena di DPO kan namanya Egy.
Meskipun Peggy pernah diperiksa 2016 lalu.
Saat ditetapkan sebagai tersangka,
Penyidik menyampaikan ada minimal dua alat bukti.
Apakah disampaikan kepada Peggy?
Yang jadi dasar tersangkanya, Peggy?
Pada saat kemarin kami ke Polda.
Itu penyidik tidak menyampaikan.
Lebih jelas apa itu dua alat bukti.
Yang dirasa cukup sebagai penetap.
Namun, pihak penyidik menyampaikan.
Itu nanti akan dikemukakan di persidangan.
Nah, soal ini bagaimana Kompolnas melihatnya?
Tidak dijelaskan apa yang jadi bukti awal.
Penetapan seseorang sebagai tersangka?
Saya tidak ingin bermaksud memberikan saran.
Hanya normanya telah mengatur.
Yang kedua, kami sendiri akan berfungsi sebagai pengawas.
Akan kami tanyakan soal.
Keterangan yang terakhir ini apakah benar.
Kan bisa saja minta gelar perkara khusus.
Dari kuasa hukum yang itu bisa.
Coba nanti kami akan pastikan kembali.
Apakah ada informasi seperti itu disampaikan kuasa hukum?
Nah, kalau dari Mas Adnan saat ini.
Upaya hukum yang dilakukan.
Apakah sudah ke pra peradilan?
Atau masih berusaha agar membatalkan status tersangka?
Tapi kan lagi-lagi karena statusnya sudah tersangka harus pra peradilan.
Jadi apa yang dipikirkan sekarang oleh kuasa hukum?
Kami menyampaikan bahwa kami juga mencermati proses penetapan tersangka terhadap.
Klien kami yang sepertinya terburu-buru.
Ya, perlu diingat oleh semua pihak.
Bahwa walaupun Peggy ini telah ditetapkan tersangka.
Kita harus menjunjung asas praduga tidak bersalah.
Nah, ada pun langkah-langkah selanjutnya.
Apakah ada temuan-temuan?
Yang dirasa tidak sesuai dengan hukum acara.
Yang dilakukan oleh tim penyidik dari Polda.
Apabila memang ditemukan menurut kami itu kuat.
Dan kami pasti akan mengajukan gugatan pra peradilan tersebut.
Nah, Pak Yusuf, bagaimana agar mengawal?
Apakah satu-satunya jalan sekarang adalah pra-peradilan?
Yang bisa ditempuh oleh kuasa hukum.
Artinya yang harus dibuktikan secara formil dan material.
Memang penetapan tersangka ini kan sesuai dengan hukum acara pidana yang berlaku.
Nah, ini bagaimana Pak Yusuf?
Instrumen hukum yang sudah disediakan.
Apabila meragukan atas keabsahan.
Penangkapan, penahanan, dan penetapan tersangka.
Diberikan kesempatan untuk mengajukan pra peradilan.
Tapi itu kan sekali lagi itu kan pihak yang ditahan.
Pihak yang ditetapkan tersangka dalam hal ini.
Kami sendiri sudah mendengarkan apa yang menjadi keluhan.
kami sendiri sudah mendengarkan apa yang menjadi keluhan kuasa hukum pegi itu akan kami beri tahu ke anda
Apabila ada hal hal yang dirasa janggal.
Oke, termasuk pelaku yang mantan narapidana.
Yang mengaku bahwa jadi korban salah tangkap dalam kasus ini.
Karena kalau dari Komnas HAM bilang bahwa sempat ada masukan.
Disampaikan ke Polda Jawa Barat tidak ada jawabannya.
Semua informasi yang berkembang di publik termasuk.
Apa yang disampaikan salah.
Kami sendiri kan sudah pernah menyampaikan berencana menyarankan.
Proses penyidikan yang telah dilakukan sebelumnya.
Audit investigatif lah agar bisa.
Mengungkapkan kalau memang ada hal hal yang itu tidak sesuai dengan.
Prosedur dan SOP di sana akan terlihat.
Terima kasih Pak Yusuf Warsyim, Komisioner Kompolnas. Ditunggu bagaimana perkembangannya pekan depan untuk klarifikasi ke Polda Jawa Barat terkait kasus ini.
Dan juga terima kasih Mas Adnan Miftahul Hayat, kuasa hukum Peggy Setiawan, telah berbagi informasi di Sapa Indonesia Malam.